Yang masih berada di luar ruangan.
Kami mengundang Bapak Ibu untuk berkenan menuju ke ruang acara.
Dan menempati tempat yang telah disediakan.
Karena acara akan segera kami mulai.
Kami mohon kesediaan.
Yang terhormat untuk berkenan.
Menempati tempat duduknya masing-masing.
Kami ucapkan kepada Bapak Ibu tamu undangan.
Jakarta Convention Center maupun yang hadir secara hybrid di dalam maupun luar negeri.
Selamat datang di acara pertemuan tahunan Bank Indonesia.
2022. A very good morning, Your
Excellencies, ladies and gentlemen who are joining us physically at the Assembly Hall, Jakarta Convention Center.
And those who are attending this event through our virtual platform.
Both domestic and overseas.
Welcome to the 2022 Annual Meeting of Bank Indonesia.
Before we start with this momentous
Occasion, we would like to inform all of our English-speaking guests who are
Tuning into this virtual event through Zoom.
Please don't forget to go to the interpretation.
Feature. It is the globe button on the right-hand corner of your Zoom, and
Switch to the English channel to listen to the English interpretation.
Whole proceeding of the 2022 Annual Meeting of Bank Indonesia.
Will be conducted in Bahasa Indonesia.
Bapak Ibu yang berbahagia, dapat kami informasikan bahwa seluruh undangan.
Pengisi acara, panitia, dan kru yang bertugas pada pagi hari ini.
Telah menaati protokol kesehatan COVID-19.
Kesediaan Bapak Ibu untuk segera menempati tempat duduknya masing-masing.
Agar acara dapat kita segera mulai.
Yang kami hormati Ketua beserta anggota DPR RI dan DPD RI.
Pimpinan lembaga tinggi negara.
Yang kami muliakan, para duta besar negara sahabat.
Gubernur Bank Indonesia Bapak Perry Warjiyo beserta anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Para gubernur, wali kota, dan bupati.
Para undangan, baik yang hadir secara fisik maupun virtual.
Selamat datang di acara Pertemuan Tahunan Bank Indonesia.
Dan penganugerahan Bank Indonesia Award.
Bapak Ibu yang kami muliakan, sebelum kita mulai acara pagi ini,
Mari bersama kita dengarkan lantunan lagu dengan menyebut nama Allah.
Yang akan dibawakan oleh talenta Bank Indonesia, BI Singers.
Dengan menyebut nama Allah.
Dengan menyebut nama Allah.
Serahkanlah hidup dan matimu.
Pada Allah semata.
Agar damai senantiasa hatimu.
dengan menyebut nama allah
Dengan.
Menyebut nama Allah.
Ke mana pun
Serahkan duka.
Hatimu.
Katakanlah hidup dalam hatimu.
Serahkan pada Allah semata.
serahkan duka gembiramu agar demam senantiasa hatimu
Bapak Ibu yang kami hormati, sebagai bagian dari komponen masyarakat,
Bank Indonesia senantiasa
Kontribusi dengan memberikan pemikiran dan solusi.
Untuk membantu terwujudnya aktivitas pemberdayaan masyarakat.
Yang dilakukan melalui pelaksanaan program Dedikasi untuk Negeri Bank Indonesia.
Yang dilakukan secara sistematis dan terencana.
Program Dedikasi untuk Negeri juga melakukan berbagai aktivitas.
Yang menunjukkan kepedulian sosial Bank Indonesia.
Dan sebagai wujud kepedulian, program Dedikasi untuk Negeri.
Telah menyalurkan bantuan kemanusiaan dan tanggap darurat kepada saudara-saudari kita di Cianjur.
Yang baru saja mengalami musibah gempa bumi.
Program Dedikasi untuk Negeri Bank Indonesia telah menyalurkan bantuan.
Untuk membantu percepatan pemulihan sarana dan prasarana.
Bagi saudara-saudari kita di sana.
Bapak Ibu yang berbahagia, mari kita saksikan pelaksanaan program dedikasi.
Untuk Negeri Bank Indonesia pada video berikut ini.
Program Dedikasi untuk Negeri merupakan salah satu saluran komunikasi.
Kebijakan Bank Indonesia yang memiliki fungsi.
Yang sangat strategis. Program ini dilaksanakan dalam rangka
Berkontribusi nyata dalam mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Melalui pemberdayaan ekonomi dan kepedulian sosial.
Serta pengembangan SDM unggul sebagai wujud dari dedikasi untuk negeri.
Melalui program Dedikasi untuk Negeri, Bank Indonesia mendukung.
Program pengembangan UMKM yang antara lain mencakup pengembangan pangan strategis,
Pengembangan yang berorientasi ekspor, UMKM pendukung pariwisata,
UMKM pendukung manufaktur, UMKM hijau, serta pengembangan ekonomi.
Dan keuangan inklusif pada kelompok subsistence.
Melalui pilar pemberdayaan ekonomi ini pula, program Dedikasi untuk Negeri.
Secara optimal digunakan untuk mendukung gerakan nasional pengendalian inflasi pangan.
Yang bertujuan untuk menggaungkan langkah-langkah pengendalian inflasi.
Dari sisi suplai yang lebih integratif, masif, dan berdampak nasional dalam pengendalian harga.
Dalam rangka mendukung penanganan COVID-19 di Indonesia,
Penyaluran program Dedikasi untuk Negeri juga telah diarahkan pada penanganan COVID-19.
Dengan cakupan paket bantuan berupa bantuan kesehatan penanganan COVID-19.
Termasuk tabung oksigen beserta isi dan regulator.
Serta mesin untuk produksi oksigen dan juga kendaraan ambulan.
Program Dedikasi untuk Negeri berupaya berperan aktif dalam peningkatan kualitas masa depan SDM Indonesia.
Melalui program beasiswa yang dapat digunakan untuk mendukung biaya pendidikan.
Tunjangan studi, maupun biaya hidup.
Beasiswa merupakan salah satu bentuk program unggulan Bank Indonesia.
Yaitu mendorong pengembangan kapasitas SDM unggul.
Program beasiswa BI tidak terbatas pada pembiayaan untuk mendukung biaya pendidikan.
Tunjangan studi, maupun biaya hidup.
Para mahasiswa penerima beasiswa BI juga difasilitasi untuk tergabung dalam komunitas penerima beasiswa BI.
Yaitu Generasi Baru Indonesia atau GenBI.
Non-bank dengan performa KRIS terbaik.
Pemerintah provinsi dengan implementasi KRIS terbaik.
Selamat kepada para pemenang.
Mari bersama bersinergi dan berinovasi untuk memperkuat ketahanan dan kebangkitan menuju Indonesia Maju.
Selamat kepada para penerima Bank Indonesia Award 2022.
Kami mohon kesediaan anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia untuk berkenan maju ke depan dan berfoto bersama dengan penerima BI Award.
Kepada seluruh anggota Dewan Gubernur, kami mohon kesediaan untuk berkenan maju dan berfoto bersama dengan penerima BI Award.
Mari bersama bersinergi dan berinovasi untuk memperkuat ketahanan dan kebangkitan menuju Indonesia Maju.
Mari kita berikan tepuk tangan sekali lagi yang meriah.
Baik, kepada seluruh anggota Dewan Gubernur serta penerima BI Award 2022, kami persilakan untuk kembali ke tempat.
mari kita berikan tepuk tangan sekali lagi yang meriah
baik kepada seluruh anggota dewan gubernur kami persilahkan untuk ke tempat
Bapak Ibu yang kami hormati, sesaat lagi kita akan menantikan kehadiran Presiden Republik Indonesia.
Mohon kerjasama Bapak Ibu untuk tetap berada di tempat dan izinkan kami membacakan susunan acara pertemuan tahunan Bank Indonesia 2022 pagi hari ini.
Acara akan diawali dengan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Tayangan video Kaleidoskop Perekonomian Indonesia.
Penyampaian arah kebijakan Bank Indonesia tahun 2023 oleh Gubernur Bank Indonesia.
Arahan Presiden Republik Indonesia dan ditutup dengan doa bersama.
Shortly, we will greet the arrival of His Excellency, the President of the Republic Indonesia, to the site of
Ceremony. Once again, we would like to remind Your Excellencies Ambassadors of
Friendly countries and all of our foreign English speaking guests.
Are tuning into this virtual event through Zoom.
To select English on the interpretation feature to listen to the English.
Interpretation of the 2022 Annual Meeting of Bank Indonesia.
Dan selesai acara nanti kami mohon kesediaan seluruh tamu untuk yang hadir secara fisik.
Dengan tetap menaati protokol kesehatan COVID-19 saat meninggalkan tempat acara dengan meninggalkan lokasi acara secara bergiliran.
Sesuai panduan tim protokol Bank Indonesia.

Menggambarkan peran dan kebijakan Bank Indonesia dalam memperkuat ketahanan dan kebangkitan menuju Indonesia Maju.

Namun, tantangan silih terbentang, gejolak global semakin menantang.
Merapi masa yang tenang, menguji perjalanan ekonomi kita yang panjang. Dengan banyak masalah perekonomian dunia, sudah cukup bagi kita untuk mengatakan.
Segala upaya bersama kita meniti. Sinergi fiskal moneter terus terajut.
Untuk perkuat ketahanan dan stabilitas makroekonomi.
Reformasi struktural dibangun untuk tumbuh berlanjut.
Lorong waktu menggelap oleh pandemi.
Krisis kemanusiaan yang belum pernah terjadi sebelumnya.
Merenggut ratusan ribu jiwa di Nusantara.
Mengharuskan kita bertahan, menyalakan lentera kehidupan.
Sinergi fiskal moneter terajut menyelamatkan ekonomi.
Stimulus fiskal pemerintah untuk atasi dampak pandemi diikrarkan.
Didukung komitmen Bank Indonesia untuk berbagi beban.
Memenuhi panggilan Ibu Pertiwi.
Ratusan triliun digulirkan untuk rakyat Indonesia.
Redam dampak pandemi, tangani kesehatan dan kemanusiaan.
Bank Indonesia memadu bauran kebijakan akomodatif.
Menjaga ketahanan, seraya dorong pemulihan ekonomi.
Memacu ekonomi keuangan digital.
Untuk Indonesia bersiap bangkit.
Reformasi struktural terus berlanjut.
Memastikan gerbang menuju
Indonesia maju terus menerang.
Selama 2022, Bank Indonesia tempuh bauran kebijakan.
Yang teramu dengan kebijakan ekonomi nasional.
Untuk jaga stabilitas dan dukung pertumbuhan.
Kebijakan moneter kendalikan inflasi.
Berpadu dengan kebijakan fiskal demi stabilitas dan pemulihan.
TPIP dan TPID diperkuat.
Memprakarsai Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Raih stabilitas harga demi rakyat sejahtera.
Kebijakan makroprudensial dukung pemulihan.
Bersinergi rawat stabilitas sistem keuangan.
Dan dorong pembiayaan ekonomi.
Perkuat inovasi keuangan digital.
Seraya memintasi risiko yang membayang.
Pendalaman pasar uang terus digegas.
Wujudkan pasar uang yang modern dan maju.
Ekonomi dan keuangan syariah digiatkan.
Bahu-membahu dorong UMKM naik kelas.
Tak terkecuali pengembangan sektor riil.
Agar transaksi berjalan kian menguat.
Terbingkai dalam agenda transformasi ekonomi.
Kerjasama internasional terus kita rangkul.
Pimpin dunia untuk bersatu.
Ke depan, tantangan akan semakin berat.
Di fase pandemi yang hampir ujung, ketidakpastian menghadang.
Perang Rusia-Ukraina, gangguan rantai pasok.
Kenaikan inflasi, risiko stagflasi, bahkan resesi.
pada musim panas lebih keras daripada yang kita pikirkan

Apakah Indonesia akan terus bangkit kuat menuju Indonesia maju?
Ataukah justru ikut terseret dalam arus resesi global?
Kita berikan apresiasi Bapak dan Ibu.
Mari kita dengarkan arah kebijakan Bank Indonesia tahun 2000.
Yang akan disampaikan oleh Gubernur Bank Indonesia, Bapak Perry Warjiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, salam sejahtera bagi kita semuanya. Om Swastiastu.
Bapak Insinyur Haji Joko Widodo. Yang kami
Dan LPS, pendahulu kami dan rekan Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Para gubernur, wali kota, bupati, kepala daerah, pimpinan perbankan.
Korporasi Media Nasional, para penerima Bank Indonesia Award 2022, undangan.
Di pertemuan tahunan Bank Indonesia tahun 20.
Kami sungguh merasa bersyukur kehadirat Allah, Tuhan Yang Maha Kuasa, atas rahmatnya kita dapat bersilaturahim dalam acara ini.
Kami haturkan terima kasih kepada Bapak Presiden yang berkenan hadir sekaligus memberikan arahan beserta para undangan.
Marilah kita panjatkan doa dan uluran tangan kita kepada saudari-saudari kita di Cianjur yang tertimpa musibah gempa.
Selanjutnya, perkenan kami untuk menyampaikan prospek ekonomi dan arah kebijakan Bank Indonesia tahun 20.
Memperkuat ketahanan dan kebangkitan.
Bulan kita melawan COVID.
Dan kini gejolak global.
Indonesia mampu bertahan dan kini pulih.
Lebih baik dari banyak negara lain.
Ini hasil sinergi dan inovasi.
Kebijakan pemerintah dan Bank Indonesia yang kuat.
Di bawah kepemimpinan langsung Bapak Presiden Joko Widodo.
Ekonomi akan semakin pulih.
Dan bangkit menuju Indonesia maju.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Kita belum tahu kapan perang Rusia dan Ukraina akan berakhir.
Perang dagang Amerika Serikat dan Tiongkok kembali memanas.

Harga energi dan pangan masih tinggi.
Pasokan dan distribusi barang masih tersendat.
Risiko stagflasi, dan bahkan resflasi.
Kita perlu mewaspadai.
Lima permasalahan ini dari prospek ekonomi global.
Pertama, pertumbuhan menurun, slow growth. Risiko resesi di Amerika Serikat dan Eropa meningkat.
Kedua, inflasi sangat tinggi, high inflation, karena harga energi dan pangan global.
Ketiga, suku bunga tinggi, higher for longer. Fed fund rate dapat mencapai 5% dan tetap tinggi selama tahun 2025.
Kelima, cash is the king. Penarikan dana investor global dan mengalihkan ke aset likuid karena risiko tinggi.
Bapak Presiden dan hadirin yang berbahagia, di tengah gejolak global, mari kita perkuat sinergi dan koordinasi.
Kebijakan pemerintah dan Bank Indonesia.
KSSK, semua pihak bersama, insya Allah Tuhan mengendaki ekonomi Indonesia pada 2023 dan 2024 akan menunjukkan ketahanan dan kebangkitan.
Pertumbuhan akan cukup baik, 4,5 sampai 5,3% pada 2023 dan meningkat empat koma
Selain ekspor, konsumsi dan investasi meningkat, hilirisasi, infrastruktur, penanaman modal asing, pariwisata, dan lainnya.
Inflasi yang masih sangat tinggi sekarang ini akan kembali ke sasaran 3 plus minus 1% pada 2023 dan 2,5 plus minus 1% pada dua.
Sinergi erat subsidi energi pemerintah.
Kenaikan terukur suku bunga Bank Indonesia.
Stabilitas rupiah, koordinasi tim pengendalian inflasi pusat dan daerah, dan tentu saja gerakan nasional pengendalian inflasi pangan.
Stabilitas nilai tukar rupiah tetap terjaga.
Komitmen tinggi Bank Indonesia.
Rupiah pada 2023 insya Allah Tuhan mengendaki akan menguat.
Apabila gejolak global mulai mereda.
Didukung fundamental ekonomi Indonesia yang baik.
Pertumbuhan tinggi, inflasi rendah, inflasi imbal hasil SBN menarik.
Transaksi berjalan seimbang pada
Neraca modal surplus dari penanaman modal asing dan harapan masuknya kembali investasi portofolio.
Cadangan devisa akan meningkat.
Stabilitas sistem keuangan juga terjaga.
Pertumbuhan kredit 10 sampai 12% pada 2023 dan
Ekonomi keuangan digital meningkat pesat pada
Perbankan digital lebih dari 67 ribu triliun.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Sinergi dan inovasi adalah kata kunci untuk ketahanan dan kebangkitan ekonomi nasional.
Telah terbukti selama pandemi.
Perlu diperkuat menghadapi gejolak global.
Dan kebangkitan tahun-tahun depan.
Semangat Bank Indonesia untuk terus berkoordinasi erat dengan pemerintah.
Perlu penguatan lima sinergi bauran kebijakan ekonomi nasional.
Pertama, koordinasi fiskal dan moneter.
Kedua, transformasi sektor keuangan.
Ketiga, akselerasi transformasi sektorial.
Keempat, digitalisasi ekonomi keuangan.
Kelima, ekonomi keuangan inklusif dan hijau.
Sinergi fiskal dan moneter untuk stabilitas dan pertumbuhan.
Defisit fiskal 2023 turun menjadi dua.
Subsidi energi diberikan sehingga inflasi terkendali.
Dan kenaikan suku bunga Bank Indonesia bisa lebih terukur.
Didukung pembelian SBN jangka panjang di pasar sekunder oleh Bank Indonesia.
Sinergi KSSK untuk mendorong kredit dan menjaga stabilitas keuangan.
Penawaran kredit perbankan kondusif.
Likuiditas lebih dari cukup.
Insentif makroprudensial Bank Indonesia akan kami tingkatkan.
Meski dampak global perlu tetap kita waspadai.
Transformasi sektor keuangan untuk pembiayaan ekonomi.
Penguatan koordinasi KSSK sesuai RUU P2SK.
Dengan tetap mempertahankan pengaturan existing independensi dan kelembagaan.
Sesuai arahan dan persetujuan Bapak Presiden.
Akselerasi transformasi sektor riil untuk kebangkitan ekonomi menuju Indonesia Maju.
Dari pendekatan endogenous growth model.
Infrastruktur konektivitas fisik dan digital.
Hilirisasi sumber daya alam ke manufaktur.
Dan tentu saja pembangunan sumber daya manusia.
Dalam jangka menengah, pertumbuhan ekonomi dapat meningkat 5 sampai 5,8% pada 20.
Ketahanan eksternal semakin kuat.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Perkenankanlah kami menyampaikan arah bauran kebijakan Bank Indonesia tahun 2025.
Dengan berlanjutnya gejolak global.
Kebijakan moneter tetap akan kami arahkan pada stabilitas.
Sementara empat kebijakan lain.
Serta pengembangan UMKM dan ekonomi keuangan syariah.
Akan terus kami arahkan mendorong pertumbuhan ekonomi.
Untuk menurunkan inflasi dan menstabilkan rupiah.
Tiga instrumen akan semakin kami optimalkan.
Kebijakan suku bunga front loaded preemptive forward looking.
Untuk menurunkan ekspektasi inflasi yang saat ini masih tinggi.
Dan memastikan inflasi inti akan kembali ke sasaran 3 plus minus 1% lebih awal.
Stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Akan tetap berada di pasar.
Dan transaksi SBN di pasar sekunder.
Kecukupan cadangan devisa akan kami jaga.
Bank Indonesia akan melanjutkan penjualan SBN tenor jangka pendek.
Dan pembelian SBN jangka panjang di pasar sekunder.
Menjaga imbal hasil SBN agar tetap menarik.
Untuk masuknya investasi portofolio.
Tetapi juga untuk menjaga agar kenaikan yield SBN.
Untuk pembiayaan fiskal tidak berlebihan.
Koordinasi erat dengan Kementerian Keuangan.
Kebijakan makroprudensial longgar akan kami pertahankan.
Untuk mendorong kredit perbankan bagi dunia usaha.
Berkoordinasi erat dengan KSSK.
Kebijakan uang muka 0% untuk kredit properti dan kredit bermotor.
Tetap berlaku hingga tahun
Untuk mendorong sektor sektor prioritas.
Dan ekonomi keuangan hijau.
Sesuai blueprint sistem pembayaran Indonesia.
Serta perluasan kerjasama antar negara.
Perluasan standar standar nasional sebagai.
Layanan sistem pembayaran nasional.
Kolaborasi Bank Indonesia dengan industri.
Diperluas dengan target 45 juta.
Konsolidasi industri sistem pembayaran nasional.
Penyelenggara infrastruktur dan jasa pembayaran.
Siap menghadapi tuntutan internasional.
Sesuai kesepakatan G20 cross border payment.
Siap menjadi wholesaler CBDC digital rupiah.
Pengembangan infrastruktur sistem pembayaran yang 3 I.
Integrasi, interkoneksi, dan interoperabilitas.
Ekosistem ekonomi keuangan digital nasional.
Integrasi, interkoneksi, interoperabilitas.
Antara BI Fast dengan BI RTGS.
Kemudian dengan gerbang pembayaran nasional.
Ini sebagai prasyarat untuk penerbitan digital rupiah.
Kebijakan harga dan praktek pasar yang sehat.
Konsumen dan daya saing industri nasional dan global.
Sebagai satu-satunya alat pembayaran digital yang sah di Indonesia.
Dengan seizin Bapak Presiden.
Kami luncurkan white paper digital rupiah.
Yang kami namakan Proyek Garuda.
Proyek Garuda akan kami implementasikan.
Dalam tiga tahap.
Dimulai dengan wholesale CBDC.
Penerbitan, pemusnahan, dan transfer antar bank dengan digital rupiah.
Kemudian kami akan perluas, Bapak Presiden.
Dengan model bisnis operasi moneter dan pasar uang.
Integrasi wholesale digital rupiah.
Tentu saja sinergi dan kolaborasi secara nasional dan internasional.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Kami juga akan mempercepat pendalaman pasar uang.
Sesuai blueprint pendalaman pasar uang dua.
Untuk integrasi operasi moneter dan pasar uang.
Tentu saja literasi keuangan dan perlindungan konsumen.
Bank Indonesia juga terus mendukung inklusi ekonomi dan keuangan.
Pengembangan UMKM di seluruh kantor-kantor Bank Indonesia di seluruh Nusantara.
Bersinergi dengan pemerintah pusat dan daerah.
UMKM semakin naik kelas.
Penyelenggaraan karya kreatif Indonesia.
Dukungan Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Dan bangga berwisata di Indonesia.
Pengembangan ekonomi keuangan syariah dengan sinergi.
Komite Nasional Ekonomi Keuangan Syariah.
Membangun ekosistem mata rantai makanan halal.
Perluasan sukuk Bank Indonesia inklusif.
Festival ekonomi syariah di tiga wilayah.
Dan Indonesia Syariah Economic Festival.
Di sisi kebijakan internasional.
Setelah kesuksesan keketuaan Indonesia pada G20 tahun 2022.
Bank Indonesia akan mendukung penuh keketuaan Indonesia pada ASEAN
Fokus pada penguatan koordinasi fiskal moneter dan sistem keuangan.
Menjaga stabilitas dan pemulihan ekonomi dari dampak gejolak global.
Perluasan kerjasama sistem pembayaran dari ASEAN 5 ke seluruh negara ASEAN.
Sejalan dengan ASEAN Payment Connectivity.
Secara internal, reformasi kelembagaan yang terus kami lakukan.
Sejak 2018 akan terus kami perkuat.
Menjadi Bank Indonesia yang kredibel.
Bertata kelola dan transparan.
Melalui transformasi kebijakan, organisasi, sumber daya manusia, dan digital.
Penguatan lembaga berkinerja unggul berdasarkan konsep kerangka efektif, efisien, dan tata kelola governance.
Kebijakan dan kelembagaan menuju visi Bank Indonesia digital terdepan.
Memperkuat kepemimpinan yang berintegritas.
Kompeten, profesional, agile, dan berperilaku mulia.
Termasuk Bapak Presiden, sesuai arahan Bapak, kami juga akan mempersiapkan kepindahan Bank Indonesia ke ibu kota negara baru.
Dengan transformasi tanpa henti, Bank Indonesia pada tahun 2022 mendapat 5 award internasional.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Mari kita melangkah ke depan dengan optimis.
Sinergi dan inovasi adalah kunci Indonesia telah mampu bertahan dari dampak pandemi COVID-19.
Mari kita perkuat untuk menghadapi gejolak global.
Demi ketahanan dan kebangkitan ekonomi nasional.
Bank Indonesia akan terus memperkuat sinergi.
Dengan pemerintah, KSSK, perbankan, dunia usaha.
Dengan DPR, khususnya Komisi 11, akademisi, media, berbagai pihak.
Karena hanya dengan sinergi dan inovasi itulah, insya Allah, Tuhan menghendaki ekonomi kita akan semakin pulih dan bangkit tahun 2023 dan tahun-tahun selanjutnya.
Pertumbuhan tinggi, stabilitas terjaga.
Maju yang semakin sejahtera.
Selanjutnya, kami mohon berkenan Bapak Presiden untuk memberikan arahan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mari kita sambut tahun 2023 dengan lebih optimis.
Dan mari melangkah bersama untuk memperkuat ketahanan dan kebangkitan menuju Indonesia Maju.
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia.
Marilah kita simak bersama pengarahan Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Sulit berbicara setelah Pak Gubernur BI.
Karena semuanya sudah diborong komplit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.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
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju,
Yang saya hormati Gubernur Bank Indonesia.
Yang Mulia Duta Besar negara-negara sahabat,
Badan Pimpinan, OJK, LPS.
Yang saya hormati para gubernur, bupati,
Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia.
Dari pertemuan di G20 kemarin.
Seluruh kepala negara, negara-negara dengan GDP terbesar di dunia.
Benar, saya melihat kerutan wajahnya tambah semuanya.

Memang situasi global ini.
Enggak ada yang bisa menghitung, memprediksi akan.
Enggak jelas.
Sehingga tadi semuanya pusing.
Misalnya satu saja, harga minyak.
Saya tanya produsen minyak yang gede-gede.
Dan akan di-cap harga minyak.
Ngitungnya nanti seperti apa.
Di 2023 betul-betul.
Kita harus hati-hati dan waspada.
Saya setuju bahwa kita harus optimis.
Tetapi tetap hati-hati dan waspada.
Yang pertama, menurut saya ekspor.
Tapi hati-hati, tahun depan bisa menurun.
Karena problem di Tiongkok yang belum selesai.
Sehingga ekonomi mereka juga turun.
Tinggal ditunggu saja, kita tunggu saja.
Artinya ekonominya pasti akan melemah.
Ekspor kita ke sana juga gede banget.
Ekspor kita ke Tiongkok, ke Cina itu gede banget.
Yang kedua yang berkaitan dengan investasi.
Kepercayaan itu sudah kita dapat.
Tapi policy yang diikuti dengan implementasi di lapangan.
Pelaksanaan di lapangan bisa kita kerjakan atau tidak.
Cipta Kerja sudah, nanti.
Masih dalam proses untuk industri keuangan.
Mungkin ada lagi undang-undang kesehatan yang juga akan.
Yang itu juga dilihat bahwa
Membangun sebuah cara-cara kerja baru.
Kita ingin membangun sebuah mindset baru.
Itulah yang menimbulkan trust dan kepercayaan terhadap kita.
Tapi hati-hati, masih perlu.
Dan perlu pelaksanaan di lapangan yang benar.
Tidak semudah tahun
Tidak semudah tahun 2020.
Untuk nanti investasi di tahun depan.
Padahal tahun yang lalu target kita 900 triliun tercapai.
Tahun ini Rp1.200 triliun.
Insya Allah juga tadi baru saja saya diberikan laporan.
Tapi tahun depan 1.400 triliun itu juga bukan angka yang kecil.
Bukan angka yang kecil.
Karena semua negara berebut investasi.
Semua negara bersaing merebut investor.
Sebab itu saya titip tadi kepada seluruh kementerian,
Jangan sampai ada yang mempersulit.
Arus modal masuk dalam rangka investasi ini.
Karena ini menjadi salah satu kunci pertumbuhan ekonomi kita.
Kenapa kita di kuartal ketiga ini bisa tumbuh 5,72 salah satunya?
Terdukung oleh investasi yang masih tumbuh dengan baik.
Tapi tahun depan, hati-hati.
Tidak mudah, angka 1.400 triliun itu.
Yang ketiga yang berkaitan dengan menjaga konsumsi rumah tangga.
Karena PDB ekonomi kita ini sangat dipengaruhi.
Besar sekali yang berkaitan dengan konsumsi.
Ini harus sedikit demi sedikit kita rubah.
Agar dari konsumsi bisa masuk ke produksi yang mempengaruhi.
Hati-hati mengenai pasokan pangan.
Hati-hati mengenai pasokan energi.
Yang harus betul-betul kita jaga agar konsumsi rumah tangga ini.
Sehingga growth kita akan sesuai dengan target yang telah kita buat.
Kembali ke investasi yang berkaitan dengan hilirisasi.
Masuk lagi nanti hilirisasi boksit.
Masuk lagi ke hilirisasi timah.
Masuk lagi ke hilirisasi. Bahan-bahan mentah kita semuanya.
Gubernur, hati-hati, Maluku Utara hati-hati.
Hati-hati, jangan main-main.
Karena pertumbuhan ekonomi di Maluku Utara itu 27%.
Pertumbuhan ekonominya sudah tinggi sekali.
Paling tinggi di dunia di Maluku Utara itu.
Enggak percaya cek, mana ada pertumbuhan ekonomi sebuah provinsi 27%.
Di situ ada industri smelter.
Yang nanti ini akan tumbuh lagi kalau smelter di sana.
Tambah industri yang turunan-turunan dari nikel itu semua bisa dikerjakan di Maluku Utara.
Tapi hati-hati jangan menjadi enggak baik.
Dan yang bagus lagi di Maluku Utara itu.
Waktu saya ke Ternate sebulan yang lalu.
Saya cek ke BI, berapa sih inflasi di Maluku Utara?
Inflasi hanya 3,3.
Pertumbuhan ekonominya 27%.
Sehingga saya titip tadi pada gubernur.
Hati-hati, jangan sampai salah policy.
Sehingga investasi yang masuk ke sana menjadi terhambat.
Baru saja saya baca survei.
Paling bahagia di Maluku Utara.
Oh, itu Pak Gubernur mau saya marahin, ternyata di sini.
Yang paling bahagia itu di Maluku Utara.
Ya, angkanya jelas 27% growth.
3,3, karena mungkin gubernurnya Ustadz.
Tapi tahu-tahu 27%.
Infrastruktur yang telah kita bangun di luar Jawa ini memberikan pengaruh.
Kepada titik-titik pertumbuhan ekonomi baru di luar Jawa.
Infrastruktur yang kita bangun itu menambah titik-titik pertumbuhan ekonomi baru di luar Jawa.
Ada Mandalika, itu titik pertumbuhan ekonomi baru untuk pariwisata.
Labuan Bajo itu titik pertumbuhan ekonomi baru untuk pariwisata.
Dan policy di NTT benar.
Labuan Bajo itu akan menjadi titik pertumbuhan ekonomi baru.
Di Morowali misalnya, sama.
Akan menjadi titik pertumbuhan ekonomi negara kita.
Dan tadi saya mendapatkan laporan bahwa sekarang.
Investasi di luar Jawa itu sudah lebih besar dari
Sekarang luar Jawa sudah 53%.
Luar Jawa sudah 53%.
Inilah menurut saya keberhasilan membangun infrastruktur.
Yang diikuti menumbuhkan titik-titik pertumbuhan ekonomi baru.
Dan diikuti oleh investasi yang menuju ke
Karena tadi semuanya sudah disampaikan oleh Pak Gubernur.
Kita semuanya harus optimis tahun depan.
Tetapi tetap harus hati-hati.
Harus pada setiap membuat policy.
Fiskal moneter harus selalu berbicara.
Sehingga semua policy yang ada itu betul-betul.
Bermanfaat bagi rakyat dan negara.
Sebagai wujud syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Marilah sejenak kita memanjatkan doa.
Yang akan dipimpin oleh Bapak Muhammad Hidayat.
Dengan menyebut nama Allah.
Tuhan yang Maha Mengasihi.
Tuhan pemilik alam semesta.
Pujian yang sesungguhnya belum setara.
Dengan semua anugerah yang senantiasa dilimpahkannya.
Bahkan Dia terus-menerus menjamin tambahan karunia.
Kepada kita semua hamba-hambanya.
Wahai Allah, wahai Tuhan kami.
Bagimu segala kemuliaan dan kesucian.
Yang semua itu melekat pada keluhuran-Mu dan kekuasaan-Mu.
Wahai yang Maha Mendengar.
Dengan penuh khidmat, hormat dan kerendahan hati.
Di saat ini kami bersama Presiden kami.
Seluruh pemangku kepentingan, serta semua kami.
Yang hadir di majlis ini.
Menundukkan hati dan wajah.
Mengajukan doa dan harapan.
Di bawah ketinggian keagungan-Mu.
Wahai yang memberi petunjuk dan bimbingan.
Dengan rahmat-Mu pada saat ini kami menyelenggarakan
Acara pertemuan tahunan Bank Indonesia.
Dengan menyimak penyampaian arahan Bapak Presiden Republik Indonesia.
Mengenai kebijakan pemerintah RI ke depan.
Dan menetapkan kebijakan arah ekonomi mendatang.
yang baru saja disampaikan.
Wahai yang Maha Memiliki segalanya.
Berkat rahmat-Mu, ekonomi nasional Indonesia.
Sepanjang tahun 2022 terus menunjukkan perbaikannya.
Walau disertai tantangan global.
Meningkatnya risiko stagflasi di berbagai belahan dunia.
Dan resesi sejumlah negara maju.
Serta tingginya ketidakpastian pasar keuangan global.
Atas semua itu, kami hamba-hamba-Mu bertawakal kepadamu.
Ya Jalilu ya Qawiyu, wahai yang maha perkasa lagi maha kokoh.
Kokohkanlah sinergi, inovasi, kebijakan dan strategi.
Antara pemerintah, Bank Indonesia, dan otoritas terkait.
Hidupkanlah terus optimisme kami dalam mengakselerasi.
Dan memperkuat ketahanan ekonomi nasional.
Bangkit lebih kuat menuju Indonesia maju.
Wahai yang Maha Mengetahui lagi Maha Mendengar.
Melalui acara pertemuan tahunan Bank Indonesia 2022 ini,
Turunkanlah taufikmu untuk Bapak Presiden dan seluruh pimpinan bangsa kami.
Anugerahkanlah hidayahmu, hikmahmu kepada kami semua, khususnya kepada pimpinan Bank Indonesia.
Berkemampuan menunaikan tugas besarnya.
Serta terus berkomitmen kuat menjaga optimisme terhadap momentum kebangkitan ekonomi nasional.
Wahai yang maha menguji.
Wahai yang Maha Menyelamatkan.
Kami meyakini absolutnya takdir dan kehendak-Mu.
Kami menginsyafi kekurangan dan dosa.

Hingga saat ini, rangkaian musibah masih merundungi Ibu Pertiwi.
Tangis derai air mata masih membasahi tanah air ini.
Di antaranya musibah gempa dan longsor di Cianjur.
Yang menghempaskan nyawa dan derita saudara-saudara kami.
Anak negeri tercinta ini.
Wahai yang maha murah hati lagi maha empati.
Dengan berwasilah pada sifat kudrat kuasa dan irodat kehendakmu.
Izinkan kami bermunajat di bawah keagungan-Mu dan kemurahan-Mu.
Ampunilah kekhilafan-kekhilafan kami.
Sembuhkanlah di antara kami yang sakit.
Kuatkanlah di antara kami yang lemah.
Bahagiakanlah di antara kami yang berduka.
Turunkanlah pertolongan-Mu untuk Indonesia.
Agar negara tercinta ini tetap dapat menyongsong masa depan yang lebih kuat.
Yang lebih aman, berkah.
Dan bermartabat di bawah ridha dan izin-Mu.
Bapak Ibu yang kami hormati dan kami banggakan.
Demikianlah rangkaian acara Pertemuan Tahunan Bank Indonesia 2022 telah selesai.
Selanjutnya Presiden Republik Indonesia.
Berkenan meninggalkan tempat acara.
Hadirin dimohon berdiri.

jangan lupa langgar join like
dan share video ini ke tempat vadu kepada teman tempat kembali

Pada hari ini juga kita akan menikmati bersama jamuan santap siang.
Dan akan dihibur oleh penampilan istimewa dari talenta.
Singer dan diiringi oleh S-Class Orchestra. Kami ucapkan selamat menikmati.
Sambil menunggu makan siang, selanjutnya akan berlangsung acara press statement bersama Bapak.
Presiden dan Bapak Gubernur Bank Indonesia. Untuk itu mohon kesediaan sekali lagi Bapak.
Ibu untuk tetap berada di tempat. Terima kasih atas perhatiannya.
Sehingga policy kebijakan itu betul-betul hati-hati. Jangan sampai mengganggu.
Investasi misalnya jangan sampai mengganggu ekspor. Moneter juga sama, di BI juga. Saya
Kehati-hatian itu terus dijaga, saya kira sangat bagus.
Karena memang nggak ada.
Enggak mudah, situasinya tidak mudah. RKUHP.
Matra, selain yang ada.

Apalah artinya sebuah derita.
Bila kau yakin itu pasti akan berlalu.
Hai nona manis, biarkanlah bumi berputar.
Tuhan pun tahu hidup ini sangat berat, tapi takdir pun tak mungkin selalu sama.
Coba-cobalah tinggalkan sejenak anganmu, esok kan masih ada.
Biarkanlah bumi berputar.